Sejumlah pemimpin dunia mengungkapkan harapan di tahun baru 2019.
Seperti halnya Inggris yang optimistis akan melangkah ke tahap baru perekonomian negaranya.
Sementara Perancis tak akan menyerah dengan proses atau protes warga negara.
Akibat kebijakan perpajakan Presiden Emmanuel Macron.
Dan simak juga cita-cita Presiden Tiongkok Xi Jinping dalam informasi berikut ini. Memasuki 2019, pemimpin beberapa negara Uni Eropa
We put our differences aside and move forward together into a strong new relationship with our European neighbours and out into the world as a globally trading nation. Perdana Menteri Inggris Theresa May juga masih berjuang untuk mengakhiri kemacetan perundingan Brexit di parlemen.
Situasi ini muncul setelah ada kesepakatan Brexit di Brussels, Belgia, yang disebut Parlemen Eropa sebagai kesepakatan final.
Sementara itu, Presiden Prancis Emmanuel Macron pada pidato tahun barunya menyatakan
Mengerti akan kemarahan yang dirasakan warga Prancis.
Ini terkait unjuk rasa yang marak akibat kebijakan perpajakan Macron.
Pemerintah Prancis tidak menyerah dengan kondisi perekonomian saat ini. Mais nous avons aussi
tidak menyerah juga dengan perubahan yang berat yang menanyakan masyarakat kita tentang identitas dan sengaja
Di Paris, Prancis, warga dan wisatawan kota mode ini disuguhi pertunjukan yang megah di malam tahun baru.
Di salah satu monumen yang populer di dunia, Arc de Triomphe.
Sementara itu, Presiden Rusia Vladimir Putin mengingatkan pentingnya kerjasama dalam berbagai bidang.
Untuk memajukan negara.
Pernyataan ini dilontarkan Putin menyambut tahun baru 2022.
Для себя, для своей семьи, для родной страны можно лишь собственными усилиями, общей слаженной работой. Нам предстоит решить немало насущных задач в экономике, науке и технологиях, в здравоохранении, образовании и культуре. И главное, шаг за шагом добиваться повышения благосостояния и качества жизни. Warga Rusia sendiri merayakan

Perdagangan bebas, yakni dengan memajukan perdagangan di jalur sutra baru Belt and Road Initiatives. 农村1000多万贫困人口的脱贫任务要如期完成，还得咬定目标使劲干。要关爱退役军人，他们为保家卫国。

pernyataan ini dilontarkan putin menyambut tahun baru dua ribu sembilan belas
pernyataan ini dilontarkan putin menyambut tahun baru dua ribu sembilan belas